Ayo, ayo, siapa yang mau puding jelly dalam buah kelapa ini?
Di tangan Priyo Anggoro, puding jelly diolah sedemikian rupa dalam wadah kelapa utuh.
Usaha puding jeli berwadah kelapa ini ia rintis sejak tahun 2002.
Kini, warga Cilandak, Jakarta Selatan ini telah menciptakan dua varian puding jeli.
Original, dan buah atau fruit.
Masing-masing ia jual secara online dan offline Rp25.000 per buah.
Kelapa muda inilah yang digunakan untuk dijadikan wadah puding.
Awalnya tuh saya order masih yang sudah dikupas.
Saya langsung produksi isinya, jelly dan isi-isinya.
Lama-kelamaan saya berpikir, kenapa nggak saya produksi sendiri?
Untuk kupas manual.
Ternyata terlalu makan waktu. Gitu.
Akhirnya saya beli mesin gitu.
Puding dibuat dengan serbuk jeli yang dicampur dengan air kelapa.
Isiannya daging kelapa muda.
Untuk varian fruit, isiannya potongan aneka buah-buahan segar seperti jeruk, anggur, pir, kiwi, stroberi, dan biji selasi.
Semuanya dimasukkan ke dalam buah kelapa muda yang berisi puding.
Setelah jadi kita tutup, kita wrapping.
Setelah itu kita pakai plastik lagi double.
Kalau untuk pengiriman, kita masukin styrofoam, kita masukin ke dalam, terus kita tutup pakai es batu.
Jadi dia bisa tahan ya 6 jam lebih sampai 10 jam pun dia masih tetap dingin.
Dalam sehari, Rio bisa menjual rata-rata 75 buah kelapa puding jeli ke pelanggan di Jakarta dan sekitarnya.
Omsetnya bisa mencapai

Selain buah-buahannya yang segar, puding dari air kelapanya ini loh membuat cita rasanya semakin unik.
Ini bisa menjadi salah satu cara untuk menikmati air kelapa berbentuk puding berwadah buah kelapa asli.
Dari puding kita beralih ke kue.
Tuh lihat, kuenya ada di dalam buah melon loh.
Waktu itu pandemi, kita harus lebih sehat.
Jadi kita mikir, oh mungkin buah sesuatu yang bisa kita mainkan.
Dan harus unik dong.
Kalau kue buah aja udah banyak.
Kita coba cari yang unik, apakah kita masukin dalam buah ya?
Kenapa enggak gitu.
Adalah Nicholas Alfianto, pebisnis kue dalam buah yang merintis usahanya pada 2012.
Kue yang menjadi isian buah-buah melonnya adalah sponge cake.
Dengan rasa vanila.
Ada 4 lapis kue yang disusun dalam melon.
Selain chantilly cream, Nicholas menambahkan potongan buah melon, stroberi, dan kiwi di dalamnya.
Pertama kita harus cari buah melon yang matangnya pas.
Karena memasukin kue dalam buah, terus kuenya tersebut akan kita kirim ke customer.
Artinya akan ada waktu.
Tapi juga melon yang bentuknya lonjongnya pas, nggak terlalu ceper.
Nggak terlalu gendut lebar ke samping gitu.
Supaya susunan ke atasnya pun juga lebih pas.
Sebuah kue dalam melon utuh dijual Rp350.000.
Untuk sepotong harganya Rp85.000.
Memotongnya harus hati-hati ya, biar kuenya nggak hancur.
Lembut banget loh.
Jadi kuenya ini didominasi rasa vanila.
Terus teksturnya lembut banget.
Saya nggak menyangka loh, ternyata makan kue dengan potongan buah segar seperti ini.
Ini rasanya unik sekali.
Kawin loh rasanya.
Segar dan manis.
Warga Cempaka Putih, Jakarta Pusat ini punya trik agar kue berwadah buahnya tetap segar.
Simpan dalam lemari es, kue bisa awet selama 4 hari.
Dalam sehari, Nicholas bisa menjual belasan kue dalam buah yang dipasarkan secara online.
Omsetnya bisa 30
Rupiah per bulan.
Bisnis yang menjanjikan ya.
Bagaimana? Tertarik berbisnis kudapan manis berwadah buah asli?
Victor Pangaribuan, Muhammad Wahyudi, Jakarta.